Kereta cepat Jakarta-Bandung yang dioperasikan PT KCIC dijadwalkan akan mulai beroperasi pada pertengahan Agustus 2023 mendatang.
Segala persiapan pun tengah dilakukan demi kelancarannya.
Untuk sarana kereta api sendiri akan ada 16 rangkaian dan hingga kini baru ada 8 rangkaian.
Jadi memang sejak bulan Mei kemarin kita sudah melakukan uji coba menggunakan kereta inspeksi untuk jalur KC.
JB, di mana dari awalnya 60 km per jam ditingkatkan 80, 100 hingga kemarin 180 dan kemarin sudah mencapai 220 km per jam.
Dan akan terus ditingkatkan hingga mencapai puncak kecepatan teknisnya di 385 km per jam.
Di bulan Juli diharapkan sudah bisa mencapai puncaknya dan terus dicoba bertahap.
layanan pendukung untuk pengoperasian kcjb seperti feeder pun sudah disiapkan
Seperti feeder pun sudah disiapkan.

Pengoperasian di bulan Agustus nanti merupakan masa pengenalan kepada masyarakat sebelum pada bulan Oktober 2023 akan mulai dilakukan pengoperasian secara komersil.
Harga tiket ini sekarang masih kita kaji bersama.
Pastinya nanti ada fase-fase awal yang harga tiketnya sangat kompetitif dan sangat menarik buat pelanggan.
Betul, jadi kelasnya itu kan ada tiga.
Ada kelas premium ekonomi, ada kelas bisnis dan juga first class.
Nah, secara harga.
Itu kan range-nya variatif.
Ada harga dari Stasiun Halim ke Karawang yang pastinya lebih murah dibandingkan dengan harga terjauh.
Nah, harga terjauh ini sedang dikaji oleh Polar UI, sehingga nanti kepastian harganya akan kita info lebih lanjut.
Salah satu stasiun pemberangkatan dan kedatangan untuk kereta cepat Jakarta-Bandung adalah Stasiun Halim.
Stasiun yang ditargetkan selesai pada bulan Juli depan ini sedang dalam proses penyelesaian pengerjaan atap baja, atap kanopi,
Dan pemasangan kaca.
Di stasiun yang terdiri dari 3 lantai ini terdapat 3 peron dengan 6 jalur.
Kereta cepat Jakarta-Bandung akan mulai beroperasi pada 18 Agustus mendatang.
Nah, bagi Anda yang ingin merasakan bagaimana sensasi berkendara cepat menggunakan kereta cepat Jakarta-Bandung ini, hanya bisa ditempuh dengan waktu 40 menit saja.
Mita Handayani, Arief.